Penasihat hukum Setya Novanto Fredrich Yunadi menggandeng pengacara Otto Hasibuan untuk menghadapi kasus KTP elektronik yang membelit Setya Novanto.
Penasehat hukum yang pernah mendampingi Jessica Kumala Wongso dalam kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin ini
Sudah melakukan pertemuan dengan Setia Novanto di Rutan KPK Jakarta.
Otto Hasibuan mengaku pertemuan dengan Novanto untuk mempelajari materi hukum yang ada dan mempersiapkan langkah hukum menghadapi KPK.
Otto mengatakan bahwa dirinya dan tim penasehat hukum Novanto lainnya belum membahas pra-peradilan karena harus mempelajari kasus yang dialami kliennya.